Tolong, tolong, tolong.
Malu.
Udah.
eh jangan main pukul pukulan
Nangis.
Tolong! Tolong! Tolong! Tolong!
Eh, jangan main pukul-pukulan. Kalian harus janji ya, jangan sampai kalian nakal lagi. Awas ya, kalau sampai kalian nakal lagi, aku nggak akan segan-segan nyeburin kalian ke empang yang ada buayanya.
Dasar anak bandel.
Nggak pernah belajar.
Mana ada buaya di empang.
Ini Dek, termos esnya.
Makasih, Kak. Kakak hebat.
Kak, dari mana sih kakak bisa terbang?
Karena kakak makan tempe.
Iya, kakak makan tempe.
Terus ya jadinya Rara jadi tempewati.
Karena aku makan tempe.
Jadilah aku Tempewati. Oh, toge.
Ada apa sih ribut banget?
Ada Tempewati, Bu.
Iya, Bu, ada jagoan super namanya Tempewati.
Lawan lo, ha? Ini duit buat kulakan, Bang.
Saya lu, ha?
Lu tahu gua preman.
Nggak berani ngelawan, Bang.
Biar aku yang melawan dua penjahat itu. Wah.
Gak bakal malak.
Benar kalian ucap.
Hati-hati.
Juga Isa.
Oke kalau gitu.
Tukang malak sih lu.
Ayo Kek, kita pulang. Tempe roti. Woi, diem aja.
Kejar, ayo cepat.
Ada apa ini?
Aneh, kenapa aku nggak bisa terbang?
Teteh, kenapa kok mukanya sedih begitu?
Lihat nih kaki Abah, sudah mulai baikan.
Lusa Abah juga sudah bisa.
Oh, kalau Dede kan masih ada di musola.
Teteh, mulai besok Dede mau makan tempe aja.
Kenapa atuh deh?
Kalau makan tempe bisa jadi jagoan.
Kamu tahu nggak?
Itu banyak vitaminnya.
Juga penuh gizi.
Besok gorengin tempe ya, Teh.
Iya, Teteh janji besok Teteh pasti gorengin tempe.

Gua besok mau makan pempek.
Adik kamu itu lucu sekali ya.
Bu, bu, bu, tenang, Bu.
Kenapa jadi pada demam tempe begini sih orang-orang?
Tempenya udah habis, Ibu.
Makanya denger dulu, Ibu.
Apaan sih nggak ada tembok.
Bang, cepet bang.
Cepet bang, cepet.
Aduh, si abang cepetan dong.
Ayo.
Aduh.
Jangan dulu.
Ayo.
Aduh,
Ini gimana
Tuh, ya ampun.
Kita tinggal untung satu-satunya. Semua habis.
Saya rugi dan Ibu. Dek, sekarang Teteh seneng banget. Soalnya semua orang suka makan tempe.
Tete, ayo pulang, jadi lapar nih.
Iya, iya, tunggu sebentar.
Eh, jeruk semangka, jeruk semangka.
Hihi.
Nenek-nenek yang jualan tempe kemarin sini ke mana ya, Pak?
Nggak kenal tuh, Neng.
Di sini kan dagang pinggir jalan, Neng.
Setelah dari pasar, Neng.
Ya udah, kalau gitu kita permisi dulu ya, Pak.
Bocah kayak masih kecil itu.
Tadi Abah sudah makan bubur.
Sekarang masih kenyang atuh.
Kalau gitu jatah Abah berdiri saja.
Ya sudah, Abah mau ke musola dulu ya.
Mau bantuin Pak Haji betulin beduk.
Tapi jangan lama-lama ya, Bah.
Abah kan belum sembuh betul.
Insya Allah maghrib Abah sudah sampai di rumah.
Kamu juga hati-hati di rumah ya.
Abah berangkat dulu.

Astagfirullah.

Dia bilang jagoan tempe hilangnya sekitar sini nih.